Nah, selanjutnya meski hujan abu dan erupsi kecil Gunung Bromo terus terjadi,
Semangat sejumlah anak suku Tengger tak surut untuk terus menuntut ilmu.
Seperti murid-murid Sekolah Dasar Negeri Ngadisari 02 berikut.
Ya, mereka ini tetap belajar seperti biasa dan meyakini bila hujan abu ini adalah berkah dari Tuhan yang tak perlu ditakuti.
Hujan rintik dan guyuran abu vulkanik Gunung Bromo tidak mematahkan semangat anak-anak ini untuk tetap pergi ke sekolah.
Adik takut enggak kalau Bromo erupsi? Enggak. Tidak. Enggak takut ya, sudah biasa ya. Nah, ini adik ujian apa ini? Semester? Ya. Ujian semester. Nah, terganggu nggak dengan
Sekarang? Ya, agak takut. Agak takut. Nah, belajar di tengah erupsi terganggu nggak deh? Enggak. Enggak ya? Iya.
Sudah biasa ya.
Sekolah Dasar Ngadisari 02 di Dusun Cemoro Lawang ini memang berada tidak jauh dari Gunung Bromo.
Jaraknya hanya sekitar 3,5 km dari puncak Kawah Bromo.
Sejak hari Senin, khusus murid kelas 6 tengah menjalani ujian akhir semester.
Alhamdulillah tidak ada masalah apa pun karena kebetulan Bromo bagi Gunung Bromo.
Bagi warga Tengger merupakan gunung yang dalam tanda kutip disucikan.
Jadi mereka biasa-biasa saja.
Mereka menganggap bahwa arwah leluhurnya sedang menurunkan rabuk, istilahnya jadi istilah pupuk untuk tanaman mereka.
Jadi mereka tidak takut sama sekali.
Malah yang tahun 2010-2011 kemarin erupsi yang dulu yang sangat parah.
Kami belajar mengajar seperti biasa.
Meskipun dentuman letusan Bromo itu hampir tiap 5 menit.
Menggetarkan kaca ini, mereka biasa tidak ngefek.
Sementara hingga Selasa, hujan abu vulkanik Gunung Bromo terus meningkat.
Kepulan asap membawa material debu vulkanik terlihat menyebar ke permukiman warga di Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura.
Meski aktivitas Gunung Bromo terus meningkat, tapi tidak mempengaruhi kunjungan wisatawan.
Gunung Bromo masih aman dikunjungi dengan radius aman 1 km dari puncak kawah.
Warga dan wisatawan diimbau tetap memakai masker saat berada di luar ruang.
Karena hujan abu yang masih terus terjadi. Irsya Prasongko.